Kakak seneng banget denger kamu udah dikasih cincin sama Randy.
Makasih ya, Kak. Aku juga seneng banget.
Kamu tau gak sih, Dek? Kakak tuh sekarang ngerasa benar-benar bersyukur banget.
Karena banyak sekali perubahan yang terjadi di hidup kamu. Sangat-sangat banyak.
Ingat gak sih waktu itu kamu banyak masalah dikejar.
Operasi kornea matanya di cancel.
Karena ternyata jadwal operasinya mundur, mundurnya lama.
Dan belum tentu dapat donor mata yang cocok.
Operasi itu apa sih, Opa?
Operasi itu Rena.
Maaf, Bu Sarah, Pak Surya.
Rena, dari tadi kita belum suguhin opa sama oma kue.
Ikut oma yuk.
Udah pamit belum sama opa oma sana?
Pesan yang masuk.
Boleh kamu tolong buka?
Ini ada voice note dari nomor tidak tersimpan.
Pasti kamu lagi sibuk kerja ya?
Pasti kamu lagi pusing ya sama kerjaan kamu sekarang.
Aku minta maaf ya, sayang.
Maafin aku belum bisa nemenin kamu di saat sibuk kamu kayak begini.
Nanti kalau anak aku udah lahir.
Terus aku balik ke rumah.

Aku janji akan jadi istri yang baik untuk kamu dan anak kita.
Tapi sekarang kamu semangat ya.
Elsa kedengaran sangat tulus.
Dan mencintai Bapak.
Cintanya sangat beda.
Cintanya Elsa sudah berubah menjadi sebuah obsesi.
Bukan untuk kebahagiaan.
Tapi justru menghancurkan cinta kita semua.
Nino udah dengerin voice.

aku kan juga

Kok Nino gak bales sih?
Bentar, tunggu bentar.
Gak dibales sama Nino.
Gak dibalas ini gimana ya?
Masih marah ya?
Masih marah dia sama aku.
Dengerin dulu, kamu harus tenang.
Kamu tenang ya.
Suami kamu tuh belum bales.
Karena dia lagi sibuk kerja.
Nanti kalau dia udah gak sibuk kerja, ntar dia pasti balik.
Dia masih marah sama saya. Dia masih marah sama saya.

Jangan sampai susternya lihat.
Jangan sampai suster lihat.
Aduh, bosen banget ya.
Satu, dua, tiga.
Yang sudah disetujui oleh kedua belah.
Pihak pada saat meeting tadi.
Jadi Bapak tinggal cek ulang dan.
Tanda tangan saja.
Baik, permisi, Pak.
Rencana yang bos minta.
Sudah saya laksanakan, Bos.
Pastikan rencananya berhasil ya.
Harus dengan rapi.
Sayang, Ovan tuh masih ada kerjaan.
Rena lanjutin mewarnainya ya.
Bikin yang bagus.
Iya, aku mau gambar buat Ovan.
Rena ini anak yang manis sekali.
Setiap kali melihat dia.
Hatiku rasanya adem.
Situasi seperti ini yang membuat Aldebaran melarang Rena keluar rumah.
Rena pasti sedih nggak bisa belajar bersama teman-temannya di sekolah.
Iya Pak, ada yang bisa saya bantu?
Saya mau nyiapin kejutan buat keluarga saya, buat Reina.
Tolong bantu siapin.
Oke, siap. Permisi, Pak.
Badan mama pegel-pegel sekali.
Tadi kan mama habis perjalanan dari Bandung.
Iya, mama pasti capek.
Pa, kita pulang sekarang yuk.
Nggak enak badan.
Papa doakan kamu, Al, semua sehat-sehat ya.
Dan kalian semua dijaga sama Allah.
Dari orang-orang yang berniat jahat sama kalian.
Semoga papa dan mama juga.
Makasih papa sama mama udah ke sini ya.
Kami permisi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sa, tenang.
Kamu harus pikirin hal-hal yang bikin kamu seneng.
Emas, duit, berlian, bakso, opa-opa ganteng.
Ya, ya, tenang ya.
Jangan sampai kamu masuk kamar busa lagi.
Ya kan, Jess, ya?
Ya, kamu pokoknya harus tenang.
Kamu mikirin aja, nanti mereka pasti bakal hubungin kamu lagi.
Kan mama papanya Elsa kan udah dari sini.
Nah, kan ntar pasti tuh abis dari sini langsung ke rumah Nino tuh.
Jangan lupa keluarin.
Mbak Neneng, Mbak Elsa, Mbak Jessica.
Kok masuk kamar nggak bilang dulu sama suster sih?
Kok kalian pada nangis?
Kita.
Sus, kita habis denger berita dari Korea. Masa Song Mangkok sama Jejeneng putus?
Sedih banget, ya sedih banget. Ada kabar lagi nggak?
Ya udah, kalau kayak gitu suster boleh ambil gak handphonenya? Soalnya suster mau pakai.
Ntar kita lihat gosipnya ntar lagi ya.
Korea ke Indonesia jauh. Lihat gosip bentar lagi ya.
Ya, ya. Kasih ya, Suster.
Kalau aku ngomong jujur sama Andin, ini Andin sekarang pasti udah ngomong sama Irfan.
Ya, Ma, aku tanya sama kamu. Kamu tega ngomong sama Andin setelah melihat Andin kayak tadi?
Kamu tadi denger sendiri kan?
Dan keluarga mereka dapat teror lagi.
Emangnya kamu tega ngomong sama Andin setelah melihat itu dan mendengar semua yang Andin omongin tadi?

Penyakitnya Elsa itu kan juga lebih berat.
Pasti ada cara lain kita untuk membantu.

Tanpa harus membebani Andin.
Pasti ada cara kok.
tamunya kok nggak ada
Kok nggak ada?
Mama, Opa sama Oma ke mana?
Jadi opa sama oma.
Padahal aku udah ambilin kue.
Miss Kiki juga udah buatin teh.

Cake-nya sama tehnya gimana dong, Reina?
Buat mama sama papa aja.
Aduh, anak mama baik banget sih.
Iya.
gigi jangan kek kekkan
Ini katanya buat mama.
Ini kasih ke mama.
Itu mama.
Semuanya sih itu.
Semuanya buat mama.
Aku mau jadi dokter buat mama.
Oma aja sembuh sama aku.
Iya nih, dokternya Oma ngerawatnya pinter sekali.
Kamu memang putri mama yang baik, sayang.
Pa, Mama mau telepon Andin.
Mama mau ketemu sama Andin.
Sebaiknya jangan ganggu Andin.
Nino itu anak kita satu-satunya, Pak.
Kalau bukan kita, siapa lagi yang ngurusin dia?
Jadi kita harus berusaha untuk Nino, Pak.
Ya.
Mama sama papa beruntung nih.
Punya dokter yang baik hati dan cantik.
Yaitu dokter Rena.
Emang pinter sekali nih cucu oma nih ya.
Oma aja dirawat sama dokter Rena sembuh ya.
Kalau adik kamu lahir.
Balon biru lahir.
Punya kakak dokter yang baik hati dan cantik kayak Rena.
Ngapain lagi ya mamanya Mas Nino telepon aku?
Aku angkat ya.
Ini angkat aja.
Andin, Mama boleh ketemu kamu nggak?
Ada hal penting yang mau Mama bicarain sama kamu.
Ya udah mah datang ke rumah aja.
Mama dari sini langsung berangkat ke rumah kamu.
Sampai ketemu di sana ya, sayang ya.
Alhamdulillah dia mau ketemu sama mama.
Ini mamanya Mas Tino katanya mau ketemu dan ngobrol sama aku.
Katanya ada yang penting.
Jadi yaudah aku suruh datang ke sini.
ya udah mam
Karina mau ketemu sama Andin.
Mau ngomong apa dia ke Andin?
Saya mau melapor, Pak.
Ada sebagian keluarga yang datang dan bertanya masalah status pasien narapidana.
Mereka bahkan tahu namanya Elsa, Pak.
Mereka juga minta diadakan pertemuan seluruh keluarga pasien.
Kenapa masalah ini jadi muncul, Dok?
Saya juga kurang tahu, Pak.
Mereka satu persatu menemui saya dan bertanya masalah itu, Pak.
Karena mereka cemas keadaan anak mereka yang ada di sini, Pak.
Sudah selesai ya, Pak.
Meeting terakhir kita masih bersama PT Menara Multi.
Dan presentasi progres PT Nasional Jaya di reschedule menjadi minggu depan.
Apa mau pulang aja, Pak?
Enggak, ini cuma lecet kecil.
Tadi juga kebenturnya nggak kuat kok.
Saya khawatir deh, Pak.
Tadi kan dahi Bapak kena benturan.
Takutnya geger otak.
Nggak juga serta merta langsung geger otak.
Gak apa-apa kok, tenang aja.
Pak Nino masih mikirin masalah donor kornea ya, Pak?
Ya kalau boleh jujur.
Harapan terbesar saya adalah bisa melihat Rena secepatnya.
Tapi ternyata operasinya dibatalin secara sepihak.
Gimana kalau saya puterin lagu relaksasi?
Biar pikiran Bapak jadi lebih tenang dan lebih rileks.
Rekomendasi lagu apa?
Saya nggak tahu sih Bapak suka atau enggak, tapi.
Catherine ini ternyata orangnya sangat baik.
Ma, Pa, Oma, aku ke kamar dulu ya. Aku mau lanjutin warna buat oven.
Permisi Pak Bos, Din.
Bu Andin, ini ada orang tuanya Pak Nino.
Ah ya, suruh masuk aja.
Mama papa Mas Nino udah datang.
Kalau gitu kalian berdua temui mereka.
Mama ke kamar dulu ya.
Ah, jadi mau ngomong apa, Ma?
Jadi kami ke sini terkait sama operasi kornea matanya Nino.
Jadi Nino itu udah dijadwalin untuk.
Operasi mata di Singapura.
Semua udah diatur, direncanakan, tinggal berangkat.
Ini juga karena bantuan Pak Irfan, om kamu.
Dia yang meminta ke dokter Edward Kong untuk memberikan kesempatan Nino.
Didaftarkan di pasien prioritas.
Tapi tiba-tiba dengan sengaja om kamu membatalkan operasinya Nino.
Dan dia juga nyuruh Dokter Edward Kong untuk menghapus nama Nino dari daftar pasien prioritas.
Saya rasa Om Irfan nggak mungkin melakukan itu.
Om Irfan nggak mungkin melakukan itu.
Andin, apa yang Mama bilang ini sebenarnya.
Jadi om kamu itu membatalkan operasinya karena masa lalu kamu, Nino sama Elsa.
mama sama papa kesini
Tolong kamu bantu.
Ubah keputusan untuk membantu dia.
Papa dan Mama sendiri aja yang ngomong sama Mirvan.
Pak Irfan itu membatalkan operasinya Nino.
Karena dia marah sama Nino.
Dia marah karena dulu Nino.
Membiarkan kamu masuk ke penjara.
Iya, Mama ngerti sih.
Mungkin kalau Pak Irfan tahu masalah ini.
Mungkin dia bisa berubah pikiran kan?
Apa dia tega kalau
Papanya Rena itu buta.
Apa papa cucunya itu buta seterusnya?
Masalah kami sudah cukup banyak.
Dan saya rasa ini bukan porsinya Andin.
remin nyelesain contohnya baik banget

Tanpa mengurangi rasa hormat saya kepada tante dan om.
Sudah, Ma, kita pulang, Ma.
Saya minta maaf kalau sudah membuat kalian tidak nyaman hari ini.
Eh, Ren, udah pulang.
Ren, gimana cincinnya udah dikasih ke Mbak Catherine?
Terus gimana tanggapannya?
Oh ya, alhamdulillah Mama seneng banget dengernya.
Semoga lancar, Ren, sampai pelaminan nanti.
Ren, kita duduk dulu yuk.
Mama pengen bicara sesuatu sama kamu.
Udah, kita duduk dulu yuk.
Ren, Mama senang sekali. Sekarang ini kamu sudah menemukan cinta sejati kamu.
Mama ingin kamu punya pasangan, menikah.
Itu semata-mata bukan karena mama itu pengen punya menantu, pengen menimang cucu.
Tapi pengen sekali ngeliat kamu itu bahagia hidupnya, Ren.
Ren, sekarang ini kan sudah ada Mbak Catherine.
Itu artinya kamu sudah melepaskan masa lalu kamu, kan?
Aku udah mulai bisa menjalin hubungan sama Catherine.
Jadi artinya Bella itu cuma masa lalu aku, Ma.
Dan sekarang tujuan aku adalah masa depan untuk bahagia sama Catherine.
Melihat Randy begitu bahagia, rasanya saya nggak perlu cerita soal Pak Irfan sama dia.
Supaya dia itu fokus sama masa sekarang dan masa depan.

Aku cuma.
dengan mengberikan cara agar bisaquez kethon
Bahas. Aku gak nyangka.
Aja, Mas.
gak usah dibahas

Sampai ngebatalin operasi Mas Nino.
Untuk ngebalas semua kejahatan Mas Nino yang lakuin ke aku.
Gak usah dibahas.
Ya aku cuma kasihan aja sih, Mas.
Tapi aku juga gak bisa nyalahin apa yang dilakuin sama Om Irfan.
Bukan porsi kamu buat mikirin itu.
Bukan tugas kamu juga.
Mending sekarang kamu pikirin diri kamu sendiri, balon biru sama Rena.
Gak usah mikirin orang lain.
Boleh kan aku mikirin kamu?
Ya walaupun kadang-kadang buat aku pusing sih.
Mau mikirin siapa?
Gak usah dibahas lagi ya.
Kok Andin begitu sih, Pak?
Masa dimintain tolong begitu aja dia nggak mau.
Apa sih susahnya dia telepon Pak Irfan?
Papa jangan diem aja dong, Pa.
Kita gak berhak maksa Andin.
Ini bukan urusannya Andin.
Gimana pun juga Nino pernah nyakitin Andin.
Dan membuat hidupnya Andin hancur.
Mama harus akui itu.
Ya udah kalau gitu gini aja.
Papa telepon Pak Irfan.
Terus Papa ingetin dia kalau dulu Papa pernah bantu dia.
Ini kan udah masa lalu, Pak.
Elsa juga udah di penjara, udah dapat hukumannya.
Dan Nino juga sekarang hidupnya udah hancur. Halo Pak Chandra. Halo, Van. Pak, saya tahu Pak Chandra nelpon saya.
Sepertinya Pak Irfan nggak mau nolong kita, Ma.
Dalam urusan Nino.
Mama dengar sendiri kan tadi.
Terus kita harus minta tolong siapa lagi, Mbak?
Ternyata Pak Irfan itu gak punya hati.
Mukanya kenapa coba?
Ya pasti dari Randy lah.
Kata Mas Randy sih.
Dari keluarga Tante Mayang.
Ini berharga banget sih buat mereka.
Cincinnya bagus banget loh, Kat.
Modelnya klasik gitu ya sayang ya?
Sekali lagi selamat ya, Kat ya.
Kakak seneng banget denger kamu.
Udah dikasih cincin sama Randy.
Aku juga seneng banget.
Kamu tau gak sih, Dek?
Kakak tuh sekarang ngerasa benar-benar bersyukur banget.
Karena banyak sekali perubahan yang terjadi.
Di hidup kamu.
Ingat gak sih waktu itu?
Kamu banyak masalah.
Dikejar-kejar orang sana sini.
Hutang kamu juga banyak.
Tapi sekarang kamu lihat.
Hidup kamu benar-benar udah jauh lebih baik.
Kamu sudah menata masa depan kamu.
Karir kamu juga bagus.
Kamu udah nemuin orang yang cinta dengan kamu.
Dan sekarang coba lihat.
Tunangan kan?
Itu semua kan juga berkat Kak Angga.
Tapi bagus kan?